Ini kisah tentang kebahagiaan.
Tentang keriangan yang sempat hilang.
Tentang cara mengagungkan tradisi yang pernah lama terkubur.
Bagi etnis Tionghoa, hari ke-15 dalam kalender Tahun Baru Imlek adalah hari yang sakral.
Di tanah Borneo mereka berpesta, menjaga berkah para dewa.
Pesta yang lazim dikenal dengan sebutan Cap.
Singkawang, Kalimantan Barat ibarat rumah para Tionghoa.
Dalam bahasa Hakka, orang Tionghoa lazim menamai kota ini dengan sebutan Sangkuyong.
Di sini peradaban Tionghoa bukan sekedar warisan masa silam.
Tetapi juga keragaman hidup yang padu.
Tak cuma padat etnis Tionghoa,
Wilayah yang menjadi bagian dari Kerajaan Sambas di masa lampau ini juga dihuni orang Melayu dan Dayak.
Mereka hidup bersisian di tanah Borneo.
Jejak Tionghoa di Pulau Kalimantan terekam sejak abad ke-13.
Saat orang Tionghoa Hakka dari Guangdong, Cina Selatan pertama kali menjajakan kaki di sana.
Mereka menetap dan bekerja sebagai kuli tambang emas di Monterado, Bengkayang.
Dari Montrado mereka menyebar ke penjuru Kalimantan Barat.
Termasuk Singkawang yang menjadi favorit para perantau itu.
Lambat laun wilayah ini kian ramai. Para perantau memilih menetap.
Pernikahan lintas etnis lazim di sini dan mewarnai wajah Singkawang hari ini.
Lebih dari 300 ribu warga.
Dengan beragam etnis menetap di Singkawang.

Budaya dan tradisi begitu melekat di Singkawang.
Dan bertahan dan terus hidup hingga hari ini.
Kebudayaan asli mereka pun hidup dan berkembang di tanah perantauan.
Termasuk tradisi perayaan pada malam ke-15 Imlek yang disebut Cap Gome.
tetapi sesungguhnya tidak ada istilah tahun baru imlek bagi orang hokkien
Tetapi sesungguhnya tidak ada istilah Tahun Baru Imlek bagi orang Hokkien.
Mereka menyebutnya Sincia, sebuah perayaan memasuki musim semi.
Itulah sebabnya warga keturunan Tionghoa di Singkawang merayakannya lewat replika pohon mehua.
Berlambang harapan dan semangat baru.
pada tahun ini dunia dinaungi siomonyet angka

Shio tersebut diyakini membawa rejeki, kejutan, dan energi yang besar.

Jelang Cap Gomeh, lagu-lagu Tiongkok mengalun di rumah-rumah.
Tai Suchan misalnya, saban tahun pada hari jelang Cap Gomeh.
Ia merasa perlu memainkan erhu ini.
Bagi Tasya Chan, alat musik gesek inilah yang akan menghubungkan.
Darah dalam dirinya dengan kebudayaan leluhur. Tai Suchan dan kawan seperjuangannya adalah generasi keempat pemain musik Patjin.
Pan atau delapan dewa. Suara gesekan dari dawai erhu menjadi tanda kebudayaan.
Tionghoa masih hidup dalam.
Dada generasi masa kini. Mereka merasa perlu menelusuri jejak.
Leluhur dengan menjadi anggota grup musik.
Pacimpan. Apa artinya musik tradisional buat Ibu? Apa artinya? Ya, artinya.

Orang. Iya, hibur orang gitu lah. Saya punya paling tua. Paling tua. Umurnya berapa? Udah.
Udah bagian gitu. Oh. Bagian orang muda-muda gitu. Ini yang paling tua punya sini. Paling tua ini mungkin ada 1 tahun ada lah turun, turun, turun gitu. Turun, turun, turun. Turun sampai bapak paling.

Nggak mau nyanyi apa belajar ini gitu.
Ibu, bagaimana cara mempertahankan musik tradisional yang sudah mulai punah ini, Bu?
Caranya Ibu bagaimana? Meneruskan ke keluarga atau bagaimana?
Orang tua kan hobi ini.
Dari zaman dulu, mulai 17 tahun udah belajar.
Anak ada yang mau meneruskan? Enggak mau.
Ini bukan apa, bukan selamanya itu ada orang undang-undang.
Kalau enggak ada, enggak ada gitu.
Artinya Imlek, Cap Go Meh buat Ibu artinya apa?
Artinya Iya. Datang rezeki?
Rezeki banyak ya.
Usia senja tak membuat semangat mereka redup.
Meski sadar jenis kesenian ini mulai langka dan miskin penerus.
Mereka terus menghidupkan musik.
Malam di Singkawang kali ini adalah malam lampion.
Perangkat wajib untuk menyambut Cap Go.

berbagai kreasi dan karya yang berbeda
Dan ukuran lampion yang tak biasa kian menambah semarak suasana.
Di bawah ribuan cahaya lampion malam ini, Singkawang memang benar-benar gemerlap.
Tak mengherankan jika momen ini sejak dulu selalu dijadikan ajang pertemuan bagi para muda-mudi untuk berkumpul.
Menghabiskan malam dan menikmati romantisme Singkawang bertabur lampion.
Pada masa
Silam anak perempuan dilarang keluar rumah. Hanya pada
eyeballs tersebut di negatif
lihat simpan akhir
Cahaya lampion.
Berpendar di sudut-sudut.
Memantulkan sinarnya di langit malam.
Lampion yang berarak dalam pawai menjadi tanda bahwa sebentar lagi hari ke-15 dalam penanggalan kalender Cina akan datang.
Cuma kita sebagian kita itu tatung, pencaharian kita itu tetap.
Jadi kalau kita itu menolak, kadang-kadang itu bisa bikin kita itu kacau balau.
Kelompok tatung dari Cetia Chow Liu Nyansai tengah bersiap diri sehari sebelum Cap Gome.
Ada serangkaian ritual yang harus mereka jalani.
Antara lain ritual tolak.
Bala atau cuci jalan menuju kelenteng utama untuk bersilaturahmi dengan para dewa.
Cik Hinjung, pemimpin tatung di Cetia bersama anak-anaknya yang menjadi tatung juga sibuk mempersiapkan serangkaian ritual ini.
Menjadi tatung bukanlah pilihan.
Cikinjung yang
Sehari-hari akrab dipanggil Ajung ini adalah tabib dan tukang gigi yang dipilih oleh leluhur, Dewa Chow Liu Nyen Sai.
Dewa yang semasa hidupnya merupakan jenderal perang yang merangkap menjadi tabib itu telah memilih Ajung sejak usia 7 tahun.
Pertama itu gayanya orang sakit, tapi tidak juga sakit.
Macam puasa lah gitu.
Kalau dulu itu saya juga kepingin itu menolak.
Tapi ternyata nggak bisa juga.
Sampai saya merantau di mana sering nyalakan gitu.
Ujung-ujung jadi tatung juga.
Menjadi tatung dilakoninya bukan hanya saat ritual saja.
Profesi sehari-hari Ajung sebagai tukang gigi membuatnya kerap menggunakan kemampuan tatung untuk mengobati pasien.
Meski sempat menghadapi dilema, Ajung sudah 50 tahun setia dengan keyakinannya menjadi tatung.
Mereka yang terpilih menjadi tatung tak boleh menolak.
Karena penolakan dipercaya bisa menimbulkan karma berkepanjangan.
Yalah, kalau orang yang kena tatung gitulah.
Yang dipilih Tatung.

Kita mau ngelak pun tidak.
kita mau ngelak pun nggak bisa
Cuma kita sebagian kita itu tatung, pencaharian kita itu tetap.
Jadi kalau kita itu menolak, kadang-kadang itu bisa bikin kita itu kacau balau.
Ajung dan anak-anaknya mendapatkan predikat tatung bukan karena diturunkan dari orang tuanya.
Ia juga tidak menurunkan anugerahnya sebagai tatung kepada anak-anaknya.
Ajung percaya ke-11 anaknya menjadi tatung berkat anugerah dari para dewa.
Ini bukan perkara mudah.
Sebagai penerus tradisi, siapa pun yang mendapatkan gelar tersebut harus menjaga hati nurani dan selalu berbuat baik.
Tak banyak wanita yang terpilih menjadi tatung.
Sebagai tatung wanita, Elva Mutan menganggap ini adalah takdir yang telah digariskan para dewa.
Dulu sempat menolak begitu ya? Iya. Kenapa?
Masukan. Jadi kan kaget kita. Ya nggak?
Kasih tahu apa-apa itu.
Jadi ini bagian dari untuk meneruskan tradisi begitu ya.
Warisan leluhur. Jadi mau tidak mau harus dijalani.
Sebenarnya kalau kita menolak, apa yang akan terjadi buat Elva?
Harus masuk ya.
Nggak bisa tolak.
Kau udah kena kan nggak usah orang.
Kalau ini bisa jelasin kenapa kamu pakai gada begitu?
Dia sendiri mau bukan saya itu.
Oh begitu. Memang dari dewa yang merasuk di Elfa memang harus tampilannya seperti ini.
Mau nggak mau kita harus pakai ini.
Sudah sadar, pasti kita capek.
Pasti capek ya.
Selamanya akan menjadi Tatung?
Begitu pula bagi Anthony dan Henry Franz Wong.
Tatung adalah titah sang leluhur yang harus dijalani.
Mereka memilih bertahan agar terhindar dari malapetaka.
Setiap tahun tepat pada tanggal ke-14 dalam bulan pertama penanggalan Cina, Tatung melakukan ritual.
Roh para dewa atau leluhur dari langit menjelma dalam tubuh Tatung untuk membantu mengusir roh jahat agar kehidupan manusia damai di bumi.
Kostum perisai layaknya pakaian kebesaran dewa telah dikenakan.
Dipimpin Jikinjung, momen ini pun abadi di depan altar.
Tambur dan simbal memecah keheningan kota Singkawang. Seperangkat peralatan ritual sudah disiapkan. Tandu-tandu berparang dan para pemikulnya juga telah bersiap. Menjelang hari ke-15, ritual cuci jalan dilakukan para tatung.
Mereka turun ke jalan menuju kelenteng utama Tridharma Bumi Raya. Iring-iringan menuju kelenteng diyakini dapat membersihkan kota dari roh-roh jahat. Hari baru terang tanah ketika sejumlah tatung dari Cetia berbaris di Jalan Kalimantan Singkawang.
Perisai menjuntai, mereka bersiap melakukan pawai untuk merayakan Cap Go Meh. Genderang mengiringi Ajung dan keluarga juga ratusan peserta tatung lainnya. Dengan tandu berparang.
Mereka akan diarak keliling kota Seribu Kelenteng ini. Meski Tatung yang diturunkan dari keluarganya tak
Sebanyak dulu, ia tetap bersemangat mengikuti pawai Tatung Akbar ini. Ia berjanji akan berpartisipasi hingga akhir hayat. Baginya, tradisi harus terus dihidupkan, terus dirayakan. Di Singkawang.
Cap Gomeh selalu dirayakan dengan meriah, lengkap dengan festival dan atraksi unik. Momen ini dipadati para turis yang turun menikmati puncak perayaan Imlek. Warga lokal, para perantau tumpah ruah di sini. Warga bersama wisatawan menyaksikan.
Menyaksikan kemeriahan Cap Go Meh yang selalu menjadi agenda tahunan ini. Ada 612 tatung yang ikut berpartisipasi dalam festival tahun ini. Jumlah tersebut meningkat dibandingkan
Tahun lalu yang hanya sekitar 400 tatung. Kini tatung bukan hanya berasal dari etnis Tionghoa, tatung dari etnis Dayak dan Melayu pun semuanya turun ke jalan. Sepanjang jalan para tatung melakukan aksi ekstrim. Aura magis mewarnai festival ini. Tambur, gong, dan wangian dupa.

menjelang hari ke lima belas ritual cuci jalan dilakukan para tatung

iring iringan menuju kelenteng diakini dapat membersihkan kota dari roh rajahan

saat api melap naga para pengarang akan mengeli api dengan meneriakan yalya kegembiraan
Ritual naga buka dan naga tutup mata dipimpin seorang suhu di kelenteng. Setelah disembayangkan, inilah saatnya mengantar replika naga menuju kayangan ke rumah para dewa. Menurut kepercayaan Tionghoa, pada hari ke-16 Imlek, naga tiruan yang menelan puluhan juta rupiah dalam pembuatannya.
ritual bakar naga tradisi yang dulu sempat dilarang namun kini bebas dirayakan kembali
Ritual bakar naga, tradisi yang dulu sempat dilarang namun kini bebas dirayakan kembali.
Saoliang menjadi rangkaian terakhir dari perayaan Cap Go Meh. Bisa melihat ini bersama warga di sini benar-benar luar biasa. Semoga 50 sampai 100 tahun ke depan tradisi ini terus hidup dan generasi berikutnya.
dan generasi berikutnya bisa menyaksikan peristiwa yang luar biasa ini